Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait amblesnya Tol Cipali, kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Hedi Rahadian, Dirjen Bina Marga Kementerian PUPR. Selamat sore, Pak Hedi.
Oke, Pak Hedi, langsung saja bagaimana proses perbaikan Tol Cipali sejauh ini, Pak Hedi? Berapa lama sebetulnya waktu yang dibutuhkan untuk memperbaiki Tol Cipali yang ambles, Pak Hedi?
Jadi tahap pertama kan kita akan memperpendek shortcut ya, memperpendek kontraflow-nya, kita buat shortcut yang kita harapkan Jumat pagi sudah berfungsi, sehingga kita harapkan antrian tidak terlalu panjang.
Kemudian saat yang bersamaan, kalau Ibu lihat di lapangan, teman-teman sekarang sedang melakukan pemancangan sheet pile. Tujuannya adalah mengamankan median.
Karena median ini kita akan segera bangun detour dua lajur kita harapkan. Sehingga ini kapasitas memang akan tereduksi sedikit karena ada masalah geometrik di detour, tapi tidak terlalu banyak sehingga harus akan banyak terbantu untuk mengalir dengan cepat.
Ini kita harapkan sekitar 2 minggu nanti di TOR kita akan buka.
Nah, dengan adanya itu di sheet pile tadi, kita harapkan teman-teman untuk bisa mulai melakukan pekerjaan permanen di bawah karena sudah diamankan.
Ini kira-kira kita harapkan tidak lebih dari 1,5 bulan itu kita sudah lakukan perkuatan lereng dan normalisasi lajurnya.
Oke, 1,5 bulan sudah selesai semua begitu harapannya ya dari Bina Marga.
Pak Hedi, sebetulnya penyebab amblesnya tol Cipali yang umurnya
Yang relatif baru ini apa, Pak? Selain yang kami dengar ini ada faktor erosi juga di situ.
Ya, di bawah itu memang ada sungai, tentu ada erosi, itu bisa mempengaruhi geometrik lereng. Ya.
Yang mungkin dulu waktu desain tidak begitu diperhitungkan.
Dan saya kira pemicu utamanya adalah curah hujan yang ekstrim ini menyebabkan penjenuhan yang luar biasa.
Sehingga faktor keamanan lerengnya ini turun drastis dan menyebabkan sliding.
Oke, kemudian kompensasinya apa Pak yang disiapkan pihak Bina Marga Pak kepada masyarakat yang dirugikan?
Karena yang kami lihat dan juga kami dengar bahwa terjadi antrian kendaraan yang cukup panjang, Pak, di ruas jalan tersebut.
Ya, ini kita kalau bicara kompensasi tentu bicara pengusahaan. Selama ini kita tidak ada bicara pengusahaan.
Karena begini, Bu, ya, ini kan sebenarnya kita ini di jalan tol ini.
Akan selalu ada proses perbaikan.
Ya memang ini sekarang kita berusaha meminimalkan itu tadi.
Cepatnya kita akan buat agar antriannya tidak terlalu panjang.
Dan kemudian juga nanti kita akan tingkatkan kapasitasnya dengan membangun detour dua lajur.
Sehingga tidak terlalu banyak berpengaruh pada volume capacity ratio-nya.
Oke, Pak Hedi, upaya mitigasi yang dilakukan pihak Bina Marga untuk mengantisipasi amblesnya jalan tol lainnya.
Seperti apa? Mengingat cuaca ekstrim diprediksi akan terus terjadi beberapa waktu ke depan seperti yang tadi Bapak sampaikan, Pak Hedi.
Ya, kami sebelum musim hujan ini terjadi, kami sudah membuat surat kepada BPJT dan BUJT untuk mengantisipasi cuaca ekstrim pada musim hujan ini.
Karena kita sudah diberikan informasi oleh BMKG bahwa akan terjadi cuaca ekstrim pada musim hujan kali ini.
Ya, di antaranya kita minta mereka periksa semua kesehatan lereng-lereng kita.
Periksa semua fasilitas drainase untuk dilakukan normalisasi kalau terjadi pengurangan kapasitas gorong-gorong dan saluran.
Oke, terakhir Pak Hedi, ini ada kekhawatiran dengan amblesnya Tol Cipali akan menyebabkan penumpukan pengiriman logistik begitu Pak di wilayah Jawa begitu.
Bagaimana dari Dinas Bina Marga meyakinkan itu, Pak?
Supaya itu tidak terjadi.
Saya kira ini bisa kita lihat dari panjang antrian ya. Memang kita ekspektasi panjang antrian ini masih akan cukup panjang sampai Jumat pagi ketika shortcut kita buka.
Shortcut ini akan mereduksi kontraflow secara signifikan sehingga kita harapkan lalu lintas berjalan lancar.
Jadi saya kira kekhawatiran itu semoga tidak terjadi walaupun tentu ada pengaruhnya karena sedikit banyak akan ada gangguan traffic.
Semoga segera selesai ya Pak ya.
2 minggu juga kita akan lebih normalkan lagi nanti dengan pembuatan detour yang sekarang sudah dimulai.
Oke, semoga segera selesai ya Pak ya perbaikan dari tol Cipali ini dan tidak mengganggu begitu dan juga merugikan para pengguna jalan tol.
Terima kasih sekali Pak Hedi Rahadian, Dirjen Bina Marga Kementerian PUPR atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.